DPP PDI Perjuangan dan juga anggota-anggota DPD PDI Perjuangan dan juga di depan media menandatangani kontrak politik tersebut.
Untuk mengulas lebih lanjut sebenarnya, ada apa dan mengapa begitu hal ini dilakukan khusus untuk pasangan calon DKI 2017, penandatanganan yang dilakukan di depan publik ini.
Kita akan mencoba mengulasnya bersama Bung Hodari. Masih bersama kami. Terima kasih.
Tadi kita saksikan panjang lebar ya.
Oh, panjang lebar, lengkap.
Kalau kita lihat sekilas saat Ahok datang begitu, raut wajahnya ada terasa tekanan tidak menurut Anda?
Kalau boleh saya bicara dari depan dulu ya.
PDI Perjuangan ingin menunjukkan dirinya sebagai suatu kesatuan yang solid.
Jadi acara ini dibikin semua pengurus hadir sebagai sebuah satu kesatuan dan berbeda dengan tahun yang lalu.
Pada kali ini yang namanya pilkada serentak itu dimulai dengan
Mengumumkan 101 wilayah secara serentak.
Berbeda dengan tahun lalu.
Tahun lalu itu ya pilkadanya serentak tetapi diumumkan satu demi satu.
Jadi saya kira PDI Perjuangan hari ini menunjukkan mereka sebagai suatu kesatuan organisasi.
Yang kedua, memang tetap judul atau daya tarik acara pada hari ini tetap PDI Perjuangan, tetap DKI Jakarta.
Dan saya kira DPP PDI Perjuangan sangat menyadari hal itu.
Jadi highlight-highlight yang dimunculkan.
Walaupun ada calon dari misalnya Gubernur Gorontalo, Gubernur Banten, kemudian dari Jogja, Bupati Jogja.
Tetap yang dikedepankan adalah Jakarta. DKI, ya.
Terutama Pak Ahok ya dan Pak Jarod.
Dan itu kelihatan dari misalnya yang menandatangani kontrak politik Dasa Prasetya tadi di tempat ini.
Hanya beliau berdua.
Hanya Dengan Jarot. Pasangan calon DKI.
Sementara calon-calon yang lain sudah menandatangani di tempat yang lain.
Memang ada kesadaran penuh bahwa ini adalah momentum penting dan ini adalah isu yang paling menarik.
Maka kemudian disiapkan sebuah urutan acara yang highlightnya adalah di DKI Jakarta.
Memang kalau Anda di dalam tadi itu luar biasa sekali suasananya.
Banyak sekali media, penuh.
Bahkan Pilpres pun tidak selama ini.
Dari pengalaman sebelumnya.
Ya, dari internal mengatakan bahwa ini pilkada rasa pilpres.
Apakah memang hanya karena
Pasangan calon dari DKI ini sengaja untuk menandatangani kontrak politik di depan publik seperti yang kita saksikan bersama tadi.
Dengan alasan karena yang paling seksi disoroti adalah memang DKI.
Terutama pasangan Pak Ahok dan juga Jarot.
Atau ada faktor lain?
Supaya terlihat ke publik bahwa Pak Ahok memang akhirnya mau mengikuti mekanisme dari PDI Perjuangan.
Saya kira memang ada keinginan yang kuat dari PDI Perjuangan untuk siapa pun calon.
Termasuk Pak Ahok untuk mengikuti proses yang ada di PDI Perjuangan.
Dan keinginan yang kuat itu saya kira bisa kita baca dari keputusan yang diambil belakangan.
Jadi PDI Perjuangan percaya diri bahwa Pak Ahok akan tetap ikut PDI Perjuangan.
Walaupun kita memberikan dukungan itu sampai menit terakhir.
Yang kedua, Pak Djarot, Pak Ahok itu dipanggil ketemu dengan Ibu Mega dulu.
Sebelum datang ke DPP PDI Perjuangan.
Yang ketiga, beliau berdua diminta untuk tanda tangan. Ya.
Di depan pengurus DPP.
Di depan para hadirin.
Di depan para media.
Jadi memang ada upaya untuk menggiring dalam tanda kutip Ahok menjadi banteng yang kembali ke kandangnya.
Saya membacanya seperti itu.
Tidak terhindari kesan bahwa banteng yang galaknya kayak apa pun seperti Ahok.
Itu akhirnya harus pulang ke rumah yang namanya PDI Perjuangan.
Pertanyaannya kenapa kemudian harus kemudian Ahok akhirnya mau kembali ke PDI Perjuangan?
Seperti yang Anda sebutkan tadi.
Padahal di sisi lain sudah cukup tiket untuk kalau sekedar melaju kepada Pilkada DKI.
kita akan mengulasnya lebih lanjut
Kami masih akan segera kembali dari DPP, kantor DPP PDI Perjuangan di Jalan Diponegoro, Jakarta.